Duduk dulu atuh Kang Encuy.
Mimin kan masih pengen ngobrol sama Kang Encuy.
Tapi Kang Cuy teh gak enak sama emak bos.
Tadi kan pamitnya cuma sebentar.
Mimin kan masih kangen sama Kang Encuy.
Ya udah deh, Kang Cuy juga sama masih kangen.
Tapi sebentar aja ya.
Baru atuh, Kang.
Berapa ini teh, Mang?
Udah mau bulan puasa, Kang.
Barang-barang sudah pada naik.
Ini belinya juga udah mahal.
Ya udah, tunggu dulu di situ.

ya.
Aku
Iya.
kalian tahu puas vitop
Ini uangnya, Mang.
Kamu jalan dulu.
Bapak-bapak perabotna yuk.
Taman bacaan yuk. Kan Bu Guru.
Yola suruh kita buat.
Buku yang bagus. Jangan.
Sekarang Jennifer belum beberes. Iya, Debbie juga belum. Mau.
Aku bantuin gak, Dep? Emang kamu udah beres, Jen?
Pagi sebelum berangkat mengaji. Oh, makasih ya, Jen.
Kamu nggak beberes, Den? Enggak, ibu udah beres.
Semuanya. Enaknya kalau ada ibu. Ya udah, Den.
Denny juga pamit duluan ya.
Febri juga pamit ya, Ward.
Ya.
Malas Klau.
Sebentar aja ke depan.
Gak jauh kok dari sini.
Dia itu anak rumahan.
Pasti nanti banyak yang dikerjain sama Febri.
Kamar juga belum Febri rapiin.
Kalian berdua aja, nggak apa-apa.
Banyak yang nongkrong. Yuk. Alhamdulillah sudah sampai. Makasih ya, Kang Encu.
Anterin Mimin. Sama.
Tapi Kang Cuy teh gak enak sama emak bos.
Tadi kan pamitnya cuma sebentar.
Ya udah deh, Kang Cuy juga sama masih kangen.
Tapi sebentar aja ya.
Ya sudah, kalau gitu Mimin bikin minuman dulu.
Kang Encuy teh mau minum apa?
Terserah Mimin aja.
Aduh, jangan terserah atuh.
Mimin jadi bingung.
Teh aja deh.
Jangan terlalu manis.
Mimin kan sudah manis.
Sok atuh duduk.
Iya, boleh, sok mangga.
Kenapa diam saja?
Akang teh kepikiran omongan emak tadi.
Kalau nanti kita sudah.
Nikah tinggal di mana?
Nyewa rumah gubuk.
Buat apa juga rumah bagus?
Kalau Kang Encunya tidak ada.
Mau rumah gimana pun.
Kang Encuy selalu ada.
Sebesar apa pun itu.
Yang penting itu.